Kebakaran disertai ledakan besar melanda sebuah pabrik pembuat kembang api di Komplek Pergudangan 99, Jalan Raya Salembaran, Kosambi, Tangerang.
Sejumlah orang dievakuasi.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 9 pagi tadi.
Sebelum terbakar sempat terdengar ledakan keras dari dalam gudang.
Dari informasi yang dihimpun tim CNN Indonesia, ledakan menyebabkan 35 orang terluka.
Mereka dirawat di sejumlah rumah sakit terdekat.
Polisi masih melakukan pendataan korban.
Petugas pemadam kebakaran masih berada di lokasi.
Puluhan polisi juga masih berjaga-jaga.
Bagaimana situasi terkini di lokasi pasca ledakan?
Kita tersambung dengan narasumber kami, kontributor CNN Indonesia, ya Dudi Wahyudi.
Dodi, bagaimana dengan update kondisi terkini di sana terkait dengan korban?
Maupun juga dengan lokasi kejadian.
Baik, rekan Yudi.
Peristiwa terbakarnya pabrik mercon pada pukul 10 pagi tadi di kawasan Kosambi.
Menewaskan sekitar puluhan korban yang umumnya adalah karyawan yang sedang bekerja.
Untuk sementara di lokasi kejadian pihak kepolisian masih melakukan olah TKP.
Dan mengevakuasi korban meninggal dunia.
Sementara korban yang mengalami luka-luka.
Berjumlah sekitar 29 orang.
Di mana sebagian korban dibawa ke Rumah Sakit Bunda Kosambi dan Rumah Sakit Umum Tangerang.
Untuk di Rumah Sakit Umum Tangerang sendiri ada sekitar 7 orang.
Lima korban di antaranya berjenis kelamin perempuan dan dua orang berjenis kelamin pria.
Ya, Dodi, tadi Anda katakan masih ada dilakukan olah TKP di tempat kejadian.
Apakah saat ini masih ada kobaran api?
Kemudian bagaimana dengan kondisi pabrik pada saat Anda melaporkan saat ini?
Untuk saat ini saya sedang berada di Rumah Sakit Umum Tangerang.
Sementara tadi sebelum ke rumah sakit.
Korban yang mengalami luka-luka sudah dibawa ke
Sementara korban yang meninggal masih dilakukan pendataan pihak kepolisian.
Karena kondisi korban sudah tidak dikenali lagi gitu.
Ya, ini terkait dengan korban yang meninggal.
Apakah Dodi memang belum bisa mendapatkan kepastian jumlah pasti dari korban?
Yang kemungkinan menjadi korban akan kebakaran pabrik petasan.
Ataupun kembang api tersebut, Dodi?
Ya, untuk sementara sih masih simpang siur.
Ada sekitar 21 orang, lalu bertambah sekitar 31 orang.
Untuk kepastiannya masih menunggu konfirmasi dari pihak yang berwenang.
Ya, terkait dengan jumlah yang simpang siur ini,
Apakah Anda tadi mendapatkan keterangan dari pihak kepolisian?
Ataukah dari pihak pabrik maupun pengelola sendiri terhadap jumlah karyawan?
Yang hari ini bertugas, Dod.
Oh iya, untuk dari pihak
Kepolisian sendiri masih mendata karena.
Saat kejadian hampir seluruh pegawai sedang bekerja pada hari ini.
Sementara dari pihak perusahaan.
Yang saat ditemui di rumah sakit mengaku.
Karena banyaknya korban, pihaknya masih sedang melakukan pendataan dan.
Apa absensi dari sejumlah karyawan yang masuk.
Ya Dodi, kalau Anda tadi sudah sempat ke lokasi ledakan, bisa Anda kembali deskripsikan.
Bagaimana keadaan pabrik?
Apakah memang luluh lantak terbakar sehingga memungkinkan banyak korban jatuh?
Ataukah memang hanya bagian tertentu yang terbakar, Dot?
Ya, untuk bagian yang banyak jatuhnya korban itu di bagian packing.
Di mana kondisinya hampir seluruh bangunan luluh lantah karena panasnya api yang membakar dari bahan-bahan.
Kalau saya saksikan di layar kaca ini ada mobil terbakar, kemudian juga ada puing-puing, bahkan beberapa mobil box gitu ya, terlihat juga terbakar cukup parah.
Berarti memang kondisinya begitu sangat parah ya Brody di sana.
Kalau dilihat di layar kaca saat ini dari gambar yang dikirimkan, terlihat puing-puing maupun mobil yang terhangus terbakar. Memang kondisinya sebegitu parah, Dok.
Karena besarnya api dan kondisi bangunan serta kawasan sekitar yang cukup padat, sehingga proses evakuasi korban saat kejadian mengalami kendala karena akses keluar yang amat terbatas, Kak. Demikian.
Ya, Dodi, bisa diceritakan di mana lokasi di Kosambinya? Apakah memang di pemukiman padat penduduk? Lalu apakah juga warga sekitar juga turut dievakuasi mengingat
Ledakan ini pastinya juga menggemparkan pemukiman ataupun warga yang tinggal di sekitar pabrik.
Untuk lokasi sendiri itu berada di kawasan pergudangan yang tidak berhubungan langsung dengan pemukiman warga sekitar.
Ya, lalu tadi Anda katakan sempat terkendala dalam proses evakuasi maupun pemadaman api.
Apakah memang di sana tidak memadai dari segi
Evakuasi fasilitas seperti misalkan drainase air, kemudian juga pompa air untuk melakukan pemadaman api dari pihak pengelola ataupun pihak pabrik sendiri, Dot?
Iya benar Kang Yudi, untuk di kawasan tersebut sendiri kelayakan bangunan serta sarana keselamatan yang disediakan pihak perusahaan amat kurang.
Dilihat dari tidak adanya sumber.
Air untuk pihak pemadam memadamkan api ataupun akses pintu keselamatan bagi para karyawan bila ada kejadian seperti ini.
Iya, Anda sekarang berada di rumah sakit, lalu bagaimana dengan informasi terkait korban selamat maupun yang saat ini dirawat di rumah sakit?
Untuk korban yang sedang dirawat di Rumah Sakit Umum Tangerang sendiri sedang dilakukan penanganan serius karena luka-luka yang diderita.
Ada berapa banyak di rumah sakit? Saat ini ada di rumah sakit mana, Dodi?
Di Rumah Sakit Umum Tangerang.
Ada berapa banyak korban dirawat di Rumah Sakit Tangerang?
Sementara bagian besar korban, sekitar 23 korban lainnya berada di Rumah Sakit Bunda Kosambi Tangerang.
Jadi ada dua rumah sakit, yaitu Rumah Sakit Bunda Kosambi dan Rumah Sakit Tangerang.
Kondisi korban paling parah, paling banyak dirawat di rumah sakit Tangerang ya, rumah sakit daerah.
Sebanyak 7 orang.
Yang mengalami luka ya serius, Mas.
Baik, sementara bagaimana dengan informasi terakhir di kondisi di lapangan, apakah masih ada kobaran api ataukah sudah semua berhasil dievakuasi dan dihentikan api maupun ledakan di sana?
Untuk kondisi api sendiri sudah padam. Sampai saat ini pihak pemadam kebakaran sedang melakukan pendinginan dan mencari korban-korban yang diduga telah meninggal dunia karena kondisinya amat mengkhawatirkan dan tidak bisa dikenali lagi. Baik, Dodi Wahyudi, terima kasih untuk informasi Anda. Kami akan
sampai saat ini pihak pemadam kebakaran sedang melakukan pendinginan dan mencari korban korban yang diduga telah meninggal dunia
Data yang diberikan baik itu dari pihak keamanan maupun pihak pengelola pabrik.
Saat ini kita coba menghubungi Kabid Humas Polda Metro Jaya, Argo Yuwono.
Selamat sore, Pak Argo. Selamat sore, Mas.
Ya Pak, ini saat ini jumlah korban masih simpang siur. Apakah dari pihak kepolisian sudah mendapatkan data pasti terkait ini, Pak?
Tentunya dari pihak kepolisian masih juga mendata ya.
Dengan dibantu dengan pemerintah daerah di sana, rumah sakit di sana.
Kita belum mendapatkan pasti berapa jumlah yang ada.
Tapi kita masih bekerja keras untuk mendata.
Mendata korban yang pasti ya.
Karena ini karena adalah korban kebakaran ya.
Kita masih pelan-pelan dengan teliti.
Kita harus memenuhi sosialisasi yang ada.
Kira-kira siapa yang masih di dalam jadi korban.
Kita belum pasti juga kita mendapatkan data yang valid demikian, Pak.
Pak Argo, mengenai kronologis kejadian, kami mendapatkan informasi maupun di media sosial.
Ataupun dari tim kami di lapangan terjadi pada pukul 9 pagi tadi.
Dan proses evakuasi sedikit terkendala karena fasilitas di pabrik yang tidak cukup memadai.
Bagaimana Anda mendapatkan informasi terkait peristiwa tadi pagi, Pak?
Ya tentunya kan yang terjadi tadi setelah jam 9 pagi.
Jadi ada saksi ya, saksi yang sedang memperbaiki atap ya, atap bangunan di PT Panca Buana.
Cahaya Sukses ya, yang di sana.
Dia melihat adanya ledakan ya, mendengar ledakan, kemudian ada atap itu jebol.
Artinya bahwa kita masih juga mendalami kira-kira itu berasal dari apa dan penyebabnya.
Jadi kita masih bekerja.
Kita tetap yang utama adalah mengamankan atau menolong korban yang masih hidup ya.
Untuk yang diutamakan dulu.
Baru nanti kita juga nanti akan di Polda.
Rumah Sakit Kramat Jati juga kita akan mendirikan posko ya, posko DVI di sana.
Ini untuk melihat ya, untuk mengetahui nanti dari semua korban ini siapa sebenarnya yang meninggal demikian.
Kejadian sekitar pukul 9 pagi tadi, Pak.
Lalu proses pemadaman.
Evakuasi berlangsung berapa lama dan dibutuhkan berapa tim untuk mampu mengatasi kobaran api maupun ledakan di lokasi kejadian, Pak?
Ya, tentunya kan semua bekerja ya.
Kita juga belum melihat pasti itu jalan menuju ke PT ini.
Apakah mudah untuk diakses atau tidak oleh pemerintah.
Kebakaran yang terpenting bahwa kita saling bahu-membahu ya, dengan warga dan dengan instansi terkait untuk segera menolong.
Terutama temuan api.
Pak Argo, tadi Bapak katakan sempat ada kesaksian dari pegawai di pabrik pada pukul 9 yang menyaksikan ada kobaran ataupun percikan api.
Apakah itu sudah bisa dipastikan ataupun masih dalam penyidikan penyebab kebakaran, Pak?
Kebakaran nanti Mas Lapor yang akan mengecek ya.
Sebab daripada kebakaran itu.
Kita tunggu saja ya.
Nanti laporin pekerja.
Tapi kita menunggu waktu.
Terkait data korban, Pak,
Apakah sudah
Ada yang cukup signifikan mengenai jumlah korban dirawat maupun korban meninggal dunia?
Belum ada, Mas.
Ya, tunggu aja nanti kita masih bekerja itu.
Terima kasih Pak Argo Yuwono untuk informasi Anda pada CNN Indonesia News Desk siang hari ini.
Kebakaran disertai ledakan besar melanda sebuah pabrik membuat kembang api di Komplek Pergudangan 99 Jalan Raya Selembaran, Kosambi, Tangerang, Banten.
Sejumlah orang dievakuasi.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 9 pagi tadi.
Sebelum terbakar sempat terdengar.
Ledakan keras dari dalam gudang.
Dari informasi yang dihimpun tim CNN Indonesia, ledakan menyebabkan 35 orang terluka.
Mereka dirawat di sejumlah rumah sakit terdekat.
Polisi hingga kini masih melakukan pendataan korban.
Petugas pemadam kebakaran masih berada di lokasi.
Puluhan polisi juga masih berjaga-jaga.
sehingga ramallah

untuk aktualisasi lembak
olng olacak kepadamu